Kabupaten Klungkung, Bali tidak hanya terkenal dengan daya tarik wisata.
Seperti di Nusa Penida dengan pantainya yang sudah sangat terkenal di mancanegara.
Pada segmen Sudut Kota kali ini kita akan melihat Desa Kampung Gelgel.
Yang berada di Klungkung, Bali.
Nah, nanti kita akan melihat bagaimana toleransi masyarakat di Kampung Gelgel ini.
Termasuk juga peninggalan Masjid Nurul Huda yang dibangun pada abad ke-14.
Desa Kampung Gelgel merupakan salah satu dari 18 desa.
Yang ada di Kecamatan Klungkung, Kabupaten Klungkung, Bali.
Desa ini berjarak sekitar 30 km dari Denpasar.
Atau sekitar 40 menit dari pusat ibu kota Provinsi Bali.
Desa Kampung Gelgel seluas 8,6 hektar ini berbatasan dengan Desa Gelgel dan Desa Kamasan.
Suasana keislaman pun sangat kental di desa Kampung Gelgel.
Ya, suasana keislaman sangat kental sekali terasa di desa Kampung Gelgel ini.
Seperti misalnya nama gang di sini menamakan tokoh-tokoh yang ada di Islam.
Kalau di gang-gang yang lain ataupun di desa lain menggunakan angka.
Maupun nama buah. Namun di sini menamakan dengan tokoh-tokoh Islam.
Termasuk juga di dalam gang ini ada beberapa tulisan yang mengedukasi.
Artinya seperti rukun Islam, kemudian ada juga nama-nama Rasul Ulul.
Kemudian ada juga dituliskan rukun iman yang menjadi
Ataupun akan selalu diingat oleh warga di sini yang menetap di Kampung Gelgel ini.
Pak, seperti apa sih Pak sejarah Kampung Gelgel dan kapan itu mulainya ini Kampung Gelgel? Oke, dan.
Sejarah Desa Kampung Gelgel sesuai dengan sejarah dan cerita dari leluhur kami.
Bahwa mulai abad ke-14, yang mana pada saat itu Raja di dalam Ketut Ngelesir yang memerintah saat itu.
Mendapat undangan ke Majapahit untuk melaksanakan musyawarah.
Nah, setelah nika, setelah musyawarah, beliaunya diantar kembali ke Bali.
Khususnya Raja Gelgel, diantar oleh 40 orang yang sudah beragama Islam.
Nah, itulah cikal bakal daripada awalnya Muslim pertama di Bali di Desa Kabuh Gelgel.
Versi yang dibawa oleh raja.
Sedikitnya ada dua tradisi yang hingga saat ini masih dilakukan di desa Kampung Gelgel.
Tradisi Ngaminang dan tradisi Rudat.
Ngaminang dilakukan pada saat buka puasa di hari ke-10 dan kelipatannya.
Setiap kepala keluarga akan membawa sagi dalam nampan besar yang berisikan nasi, sayur, serta lauk pauk.
Sagi dalam nampan inilah yang kemudian dimakan secara bersama-sama di masjid.
Satu sagi nampan besar biasanya dikelilingi 4 hingga 5 orang.
Tradisi lain adalah pawai tarian rudat yang dilakukan laki-laki.
Barisan rudat ini akan bergerak dari depan masjid hingga di pertigaan perbatasan.
Desa. Di tengah pawai rudat juga dikumandangkan salawat.
Pawai rudat yang juga menampilkan seni bela diri ini hanya dilakukan pada saat perayaan Maulid Nabi.
Saat ini Desa Kampung Gelgel dihuni 1.242 kepala keluarga yang seluruhnya warganya beragama Islam.
Assalamualaikum, Swastiastu. Waalaikumsalam, Swastiastu Bapak.
bapak nisa sudah lama tinggal di sini
Sudah lama sekali, Pak, dari saya lahir.
Nenek moyang saya juga dari sini.
Kakek dan nenek juga dari sini.
Juga suami saya juga dari sini.
Apa yang dirasakan selama tinggal di Kampung Gelgel ini?
Saya merasa nyaman, tentram, damai.
Apalagi di sini kita bertetangga dengan non muslim.
Kita merasa saling toleransi.
Kalau kita ada ibadah hari raya Nyepi itu kita saling menjaga.
Kita juga ibadah, kalau puasa juga kita toleransinya sangat bagus di sini di antara umat Hindu dan Muslim.
Masjid Nurul Huda yang dibangun awal ke-14 atau sekitar tahun 1384 Masehi.
Menjadi salah satu ikon peninggalan prajurit Majapahit.
Yang keturunannya menetap hingga sekarang di desa ini.
Masjid yang awalnya dibangun hanya satu lantai saja.
Kini sudah direnovasi menjadi dua lantai.
Sejak awal mimbar kayu berukiran motif daun hingga kini masih terawat.
Bahkan aliran air dari sumber.
bahkan aliran air dari suatu kabel tersebut

Sumber air wudhu ini ada sejak awal masjid dibangun.
Termasuk menara setinggi 17 meter hingga kini masih menjulang.
Masjid tak hanya dimanfaatkan warga desa Kampung Gelgel,
Pengunjung yang melintasi Kabupaten Klungkung pun
Memanfaatkan masjid ini saat-saat waktu sholat.
Menu khas desa Kampung Gelgel adalah bubuh masak.
Sehari-hari menu ini dijual di pagi hari.
Ibu Fatmawati ini adalah salah satu penjualnya.
Selama bulan Ramadan, bumbu masak juga dijual menjelang buka puasa.
Menu ini bisa menjadi salah satu hidangan saat berbuka puasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.